Ratusan jemaah calon haji terlihat berkumpul di Gunung Arafah pada hari Selasa waktu setempat.
Untuk melakukan wukuf. Para jemaah terlihat membawa payung untuk melindungi diri dari
Matahari serta duduk di tenda besar yang dibangun khusus. Hampir 2 juta jemaah calon haji menghabiskan
Malam di tenda-tenda yang dilengkapi pendingin ruangan di Mina. Setelah wukuf, jemaah calon haji
Akan melakukan lempar jumroh. Jumlah jemaah calon haji pada tahun ini yang melebihi 2 juta orang.
Diprediksi akan menjadi rekor jumlah jemaah haji di Arab Saudi. Faktor cuaca yang menembus 4
Derajat Celcius menjadi tantangan bagi jemaah calon haji. Otoritas Arab Saudi menyebut sudah
Menyiagakan ribuan tenaga medis untuk mencegah jemaah dari dehidrasi dan
Stroke. Naik haji merupakan rukun Islam yang kelima. Muslim yang mampu secara materi dan
Fisik wajib menunaikan ibadah haji setidaknya sekali seumur hidup.